Siapa yang mencuri?
perempuan ya bu
Saya sudah membaca berita tentang saudara.
Saya sesalkan kenapa saudara melarikan diri.
Saya tidak ingin berlama-lama di dalam penjara, Bung Hendri.
Sementara Bung sudah mendapatkan segalanya.
Ini tidak adil, bukan?
Saya sudah memberikan apa yang menjadi tanggung jawab saya.
Ada yang melupakan.
Dari apa yang mendapatkan sekarang.
Atau Bung sendiri akan menemui kematian.
Dan menyia-nyiakan apa yang mulakukan selama ini.
Kau nggak akan kehilangan impian.
Itu dalam perjanjian kita.
Itu memang tidak ada dalam perjanjian kita.
Tapi itu adalah hak saya juga.
Semuanya akan terbongkar.
Penjara adalah neraka.
bung tidak akan lepas dari tangan saya
Impianku menjadi wanita sempurna telah tercapai.
Sekarang aku sudah mempunyai.
Bayi. Bubuk ya sayang ya. Yuk.
Yuk.
Aduh, jangan nangis dong. Enggak, jangan nangis.
Cariin teman ya. Diam, diam, diam. Sayang.
Aku titipkan bayi itu.
Padamu. Aku akan keluar untuk
Cari bayi-bayi yang lain. Aku pergi.
Dulu.

Thank you.
dan saya akan menemukan bung
saya mencium bau bayi dari rumah itu
Siapa kamu? Wah, bayi.
Hilang. Bu, bayi kita hilang, Bu.
Apa Mas Darno?
Dicuri ya, Bu?
Siapa yang mencurinya, Pak?
Perempuan ya, Bu?
Saya tidak jelas.
Melihat mukanya, Pak.
Nanti malam saya mau nginep di rumah orang tua.
Katanya mereka ingin bicara.
Gak usah, Mas.
Biar saya pakai mobil sendiri.
Ada acara apa ya?
Gak ada acara apa-apa.
Paling juga mereka kangen.
Udah lama ingin bertemu kali, Mas.
Saya harus menyelesaikan proposal dulu.
Saya ingin perusahaan yang saya kelola.
Ada apa, Let?
Nanti saya tunggu setelah makan siang, Let.
Robi terbunuh di rumahnya, Mas.
Kapan kejadiannya?